Sementara pelaksana tugas Bupati Trenggalek Muhammad Arifin.
Kamis siang dipanggil Panwaslu Kabupaten Trenggalek.
Terkait vlog atau rekaman video miliknya di akun YouTube.
Bersama calon wakil Gubernur Jatim Putih Guntur Soekarno.
Panwas menilai vlog tersebut melanggar aturan kampanye.
Sekarang mumpung di Trenggalek, kan ini kan penasaran nih cucunya Soekarno.
Kita tantangin Soekarno Speech Challenge.
Jadi Mbak Putih harus niruin pidatonya Bung Karno.
Inilah rekaman video atau vlog yang dibuat PLT Bupati Trenggalek Muhammad Arifin.
Bersama calon wakil gubernur Putih Guntur di sebuah rumah makan di Trenggalek, Jawa Timur.
Dalam video yang diunggah di akun YouTube tersebut.
Keduanya membahas gaya pidato Bung Karno dan berparodi tentang tokoh film Dilan.
Akibat beredarnya video ini, PLT Bupati Muhammad Arifin dipanggil Panwaslu.
Guna melakukan klarifikasi.
Video ini sempat.
Menimbulkan polemik karena mengandung unsur kampanye.
Namun dari hasil klarifikasi, Panwas menilai video itu belum masuk kategori kampanye.
Karena video diunggah sebelum penetapan calon oleh KPU Jatim.
Kalau statement ini beliau unggah itu pada tanggal 6 Februari tahun 2018.
Dan ini belum masuk.
Karena apa saya katakan belum masuk?
Karena ini belum ditetapkan sebagai calon.
Pasangan-pasangan tersebut kan penetapannya tanggal 12 Februari tahun 2018.
Sementara PLT Bupati Trenggalek Muhammad Nur Arifin.
Mengaku video itu merupakan karya sebagai bentuk kekagumannya pada cucu sang proklamator.
Saya satu apresiasi Panwaslu, jadi beliau sudah menjalankan tugas sesuai dengan tugasnya.
Kemudian saya juga terima kasih sudah diingatkan.
Tapi tadi prosesnya klarifikasi saja.
Meski tidak ada unsur pelanggaran, Panwaslu mengimbau Muhammad Arifin untuk segera menghapus video dari akunnya.
Untuk menghindari penyalahgunaan selama gelaran Pilgub Jawa Timur.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.